Ya, tahun 2019 menjadi tahun yang spesial bagi musisi berbakat Yura Yunita.
Pelantun lagu Harus Bahagia ini sukses menggelar konser tunggal bertajuk Yura Merakit Konser di Jakarta.
Siapa yang tak kenal dengan musisi muda Yura Yunita?
Lagu-lagunya kini tengah akrab di kalangan pecinta musik tanah air.
Merayakan album keduanya yang bertajuk Merakit, Yura kembali menggelar konser di Balai Sarbini, Jakarta pada Kamis malam 25 April 2019.
Konser pun dibuka dengan riuh penonton kala gadis asal Bandung ini melantunkan lagu Apakah Kamu.
Yura melantunkan 9 lagu dalam album keduanya ini.
Album ini menceritakan kisah perjalanan karir Yura dari fase terburuk.
Bangkit hingga pencapaian terbaiknya.
Album Rakit ini adalah album perjuangan, album perjalanan panjang aku dari 3 tahun yang lalu.
Dan itu dia, album ini mengisahkan kisah personal dari fase terburuk, fase bangkit, dan fase terbaik yang ada.
Berkarya melalui musik adalah salah satu wujud pendewasaan Yura Yunita.
Sebagai perempuan dan musisi independen.
Melalui musik, Yura mencurahkan.
Segala rasa dan cerita hidupnya yang dirakit menjadi rangkaian lagu dalam album Merakit.
Nah, semoga saja merakit dapat menginspirasi banyak orang untuk lebih menghargai diri sendiri dan sekitarnya ya.
Seperti kata Yura Yunita.
Vinanda Rahma, Ahmad Robi Bahtiar, Jakarta.